Indonesia dikenal sebagai negara yang rawan terjadi bencana alam.
Secara geografis, letak Indonesia di kawasan cincin api.
Dan banyaknya aktivitas gunung api.
Membuat warganya akrab dengan gempa bumi.
Bahkan, data dari BMKG menunjukkan.
Sepanjang Oktober 2023 saja terjadi 20 kali gempa.
Meski sebagian besar tidak dirasakan.
Gempa dahsyat terakhir yang mengguncang Indonesia.
Terjadi pada akhir 2022 di Cianjur, Jawa Barat.
Gempa itu menyebabkan sedikitnya 600 orang meninggal dunia.
Mendeteksi korban gempa secepat mungkin menjadi kunci penyelamatan.
Yang dilakukan Badan Nasional Pencarian dan Pertolongan atau Basarnas.
Untuk menunjang tugas tersebut,
Basarnas kini dilengkapi sejumlah alat canggih.
Di antaranya, alat deteksi korban yang terjebak di bawah reruntuhan.
Ini tuh alat untuk mendeteksi objek di bawah reruntuhan.
Di bawah reruntuhan, betul, Pak.
Itu mendeteksinya dia pakai apa?
Dia menggunakan frekuensi ini Pak, menangkap gerakan.
Gerakan yang sifatnya sangat sensitif.
Sekalipun itu gerakan itu berupa pergerakan detak jantung.
Makanya dia menangkapnya sensor gerak.
Jadi itu bisa sampai berapa kedalaman?
Kan kalau misalnya katakanlah gempa itu bisa kedalaman sampai berapa meter?
Kebetulan ini di alat kami sendiri ini untuk jaraknya maksimal itu 20 meter.
Bisa sampai 20 meter?
Meter, Pak.
Menembus reruntuhan sampai 20 meter.
Katakanlah ini dinding. Ini dinding. Ah.
Nanti kita sesuaikan dulu sampai si signal ini stabil dia.
Kalau dia sudah berwarna hijau, berarti alat ini siap untuk digunakan.
Berarti katakanlah kita sudah tahu nih ada objek yang Bergerak atau ada sesuatu gitu. Ada objek yang bergerak itu.
Nah, terus untuk memastikan apakah kita langsung gali aja apa gimana?
Sebelumnya untuk memastikan karena kita keterbatasan akses untuk ke dalam itu.
Mengetahui di dalam itu seperti apa.
Yang awal kita lakukan itu adalah membuat inspection hole.
Yaitu dengan cara membuat lubang.
Ataupun kalau memang sudah ada di bangunan itu celah-celah alami.
Itu bisa kita manfaatkan dengan menggunakan alat search cam terbaru kita ini. Pakai ini.
Ini tuh kamera ya?
Dengan alat ini tuh.
Dengan alat-alat ini pertolongan bisa dilakukan lebih cepat begitu.
Cepat betul, Pak.
Dan terus kemudian juga lebih safety juga buat Lebih safety, betul, Pak. petugas SAR-nya begitu kan ya.
Namun belum semua kantor Basarnas terutama di daerah memiliki alat deteksi ini.
Padahal bencana alam tak pernah bisa ditebak kapan dan terjadi di mana.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.